Ya, warga Surabaya kembali kedatangan kapal pesiar dari benua Eropa.
Kapal MS Volendam Senin kemarin bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak setelah mengelilingi 2/3 lautan di dunia.
Meski hanya bersandar beberapa jam, nampak antusiasme dari wajah para penumpang yang sempat menikmati kesenian dan kuliner khas Jawa Timur.
Indonesia sudah tidak lagi asing dengan kedatangan wisatawan yang menggunakan kapal pesiar.
Dan hari ini kapal MS Volendam yang berasal dari Belanda ini datang di Pelabuhan Tanjung Perak.
Inilah kemegahan kapal pesiar asal Belanda, MS Volendam, yang bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Kedatangan kapal pesiar dengan ribuan penumpang ini mengundang warga untuk datang ke Surabaya North Quay.
Salah satu destinasi wisata di lantai 3 Pelabuhan Gapura Surya Nusantara.
Warga pun seakan tak ingin melewatkan momentum untuk berfoto dengan background kapal sepanjang 237 meter tersebut.
Ya seru banget, kan nggak ada tuh di Indonesia kapal sebesar ini. Jadi seru, bisa buat foto-foto, bagus sih kapalnya.
Kedatangan kapal MS Volendam juga disambut kesenian tradisional reog asal Ponorogo.
Tidak hanya itu, aneka kuliner khas Jawa Timur juga disajikan.
MS Volendam hanya sandar selama beberapa jam.
Meski demikian, ini dianggap momentum untuk promosi potensi wisata Surabaya.
Kedatangan kapal pesiar ini bisa menjadikan Surabaya ini menjadi lebih hidup untuk destinasi cruise.
Karena kami juga tidak henti-hentinya mempromosikan Surabaya sebagai salah satu destinasi.
Di Surabaya, para penumpang MS Volendam mengunjungi balai kota.
Di sana Pemkot Surabaya menyuguhkan tarian tradisional Reog Ponorogo.
Atraksi tari-tarian dari Ganongan dan Dadak Merak ini pun cukup menghibur.
Bahkan satu di antara turis penasaran ingin naik di atas kepala reog.
apa pendapat orang orang
Charming, very polite, speak good English, better than my Indonesian.
Momen kunjungan ini sendiri.
Merupakan nilai positif bagi kota Surabaya, khususnya untuk menarik wisatawan berkunjung ke Kota Pahlawan.
Surabaya memang minim wisata alam, namun Surabaya memiliki banyak wisata cagar budaya, khususnya peninggalan Belanda.
Setelah dari Surabaya, para penumpang MS Volendam melanjutkan perjalanan wisata ke Pulau Komodo dan akan berakhir di Singapura.